Good morning, pemirsa di rumah mungkin penasaran ya kenapa saya tersenyum lebar banget nih pagi ini.
Karena saya sudah berada di festival multikultural terbesar di Kanada Barat.
Tepatnya di kota Vancouver, Kanada.
Di sini ada berbagai macam budaya termasuk Indonesia.
Ini dia yang bikin saya excited banget hari ini.
Karena Indonesia membuka booth untuk memperkenalkan budaya Indonesia ke masyarakat di Kanada.
Jadi penasaran ya, kira-kira seperti apa sih keseruannya?
Ikuti terus liputannya.
Keliling dunia dalam 2 hari.
Itu kesan yang saya rasakan saat mengunjungi Surrey Fusion Festival 2022.
Festival tahunan yang mengusung tema community ini.
Berlangsung pada tanggal 23 hingga 24 Juli.
Festival ini bertujuan untuk memperkenalkan tradisi dan sejarah berbagai budaya yang berbeda.
Dapat berkumpul, bertukar ilmu, dan hidup berdampingan di setiap sudut dunia.
Di sini, pengunjung dapat menikmati parade budaya lengkap dengan panggung musik dan area bermain anak.
Namun yang menjadi primadona adalah 40 pavilion dengan beragam jajanan lezat dan produk budaya dari berbagai etnis dan negara.
Di antaranya India, Zambia, Prancis, Ukraina, Kolombia, dan tentunya Indonesia.
Karena ini satu festival budaya terbesar di Kanada, kita ingin menampilkan Indonesia dari berbagai macam ragam.
Jadi visinya adalah menampilkan Indonesia di berbagai macam sudut.
Mulai dari makanan, mulai dari kria, kemudian dari fashion, dan juga industri kreatif.
Dan kebetulan di sini kita didukung oleh para diaspora kreatif Indonesia yang ada di British Columbia.
Mengular di depan bus sajian kuliner Nusantara yang diracik apik oleh Indonesian Muslim Association British Columbia.
Paduan mie atau nasi goreng, bakwan dan sate lengkap dengan saus kacang mampu menggugah selera para pengunjung dari seluruh dunia.
Selain makanan, pilihan teh segar juga tersedia untuk melepas dahaga di bawah terik matahari musim panas tahun ini.
Antusiasme yang tak kalah tinggi terlihat pada batik mini workshop.
Canting dan pewarna alami disediakan untuk para pengunjung yang ingin belajar dan berkreasi membuat batik sendiri.
Atau langsung berbelanja batik dan aksesoris khas Indonesia dari berbagai UKM diaspora tanah air.
Thank you ya, Mbak, udah berbagi ilmu.
Nah, itu dia ya. Tadi kita udah seharian wisata kuliner dan belajar berbagai budaya.
Sekarang saya mau belajar membatik.
Jadi saya pamit dulu, Anissa Pagi, Vancouver, Kanada.